PT Sumber Alfaria Trijaya Alfamart merealisasikan komitmennya untuk menyelamatkan bumi dengan menggunakan energi terbarukan untuk memenuhi kebutuhan operasional.
Langkah nyata ini terwujud dalam penggunaan solar panel melalui sistem pembangkit listrik tenaga surya PLTS yang sudah digunakan di 11 kantor cabang dan gudang Alfamart yang tersebar di beberapa kota.
Alfamart telah menggunakan sumber daya energi ramah lingkungan dari solar panel di 11 kantor cabang dan gudang di beberapa kota seperti Tangerang, Bogor, Bandung, Bali, dan Palembang.
Hal tersebut sejalan dengan CSR Alfamart yang ada dalam payung kampanye Alfamart Sahabat Bumi yang berfokus pada bidang lingkungan.
Seperti yang terus dijalankan antara lain penanaman pohon, stop penggunaan kantong plastik sekali pakai, dan pengembangan desa.
Ramah lingkungan.
Corporate Affairs Director Alfamart Solihin memastikan perusahaan mengambil peranan sebagai perusahaan anak bangsa yang ikut berkontribusi untuk menyelamatkan lingkungan Indonesia.
Tapi yang jelas dalam kontribusi kita mewujudkan sahabat menjadi sahabat bumi itu adalah bentuknya salah satu penggunaan solar panel.
Di beberapa cabang pada saat ini, dan seterusnya kita akan bertambah seperti yang sudah disampaikan tadi.
Kita memberikan ya kontribusi dalam menciptakan atau mengurangi tadi emisi karbon tadi ya.
Tentunya ini kan membantu pemerintah.
Total kapasitas yang bisa dihasilkan sebesar 993 kWp.
Dari pemanfaatan energi matahari ini hingga September 2022 telah menurunkan emisi karbon hingga
462 ton, mengurangi konsumsi batubara lebih dari 187 ton, atau setara dengan menanam 25 ribu pohon.
Alfamart menggandeng Suntera sebagai mitra bisnis dalam membangun sistem pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS.
Ke depannya Suntera berencana menggunakan hybrid system di mana tenaga matahari dapat disimpan di baterai sehingga tenaga listrik dapat digunakan pada malam hari.
Mungkin kalau di awal 2022 ini kita hanya bentuk sistem on grid ya, dalam arti pemakaian hanya dilakukan di siang hari.
Sistem on grid adalah hanya menyala pada waktu matahari ada.
Tapi kalau mungkin di tahun berikutnya di 2023, saya nggak tahu, mungkin Alfamart kita bisa berikan secara hybrid system.
Yaitu bisa menyimpan tenaga matahari di
Di tahun 2023 mendatang, Alfamart akan menambah lagi jumlah PLTS sebanyak 9 lokasi lain.
Sehingga total ada 20 kantor dan gudang Alfamart yang menggunakan sumber energi bersih.